Selamat malam, pemerintah Provinsi DKI Jakarta mencabut izin prinsip reklamasi 13 pulau di Teluk Jakarta.
Ini artinya proyek kontroversial harus berhenti secara total.
Gubernur DKI Anies Baswedan menyebut kebijakan ini sebagai penyelamatan pantai utara Jakarta.
Namun pro dan kontra belum juga usai.
Ada yang menyebut keputusan ini tak sejalan dengan kebijakan pemerintah pusat.
Muncul pula pertanyaan, bagaimana penanganan 13 pulau sisa reklamasi ini ke depan?
Itulah fokus utama kami malam ini.
Saya Alvito Dinova Ginting, Anda menyaksikan AFD Now.
Kita tidak berencana meneruskan.
Seluruh 13 pulau ini dicabut izinnya.
Dan kita pastikan bahwa semua yang sudah terlanjur jadi akan dipakai manfaat untuk publik yang sebanyak-banyaknya dan sesuai ketentuan hukum yang ada.
Saya siap untuk berhadapan di PTUN.
Saya siap untuk mempertahankan keputusan ini.
Gubernur DKI Jakarta menyebut pencabutan izin karena pelanggaran yang dilakukan pihak pengembang.
Padahal sebelumnya Menteri Koordinator Bidang Maritim Luhut Binsar Panjaitan menyebut.
Kajian lingkungan sudah terpenuhi dan reklamasi menjadi proyek yang layak.
Apakah reklamasi akan permanen terhenti?
Kami akan membahasnya dengan para narasumber yang sudah hadir di studio.
Malam ini ada Pak Ridwan Djamaluddin, Deputi 3 Bidang Koordinasi Infrastruktur Kementerian Koordinator Bidang Kemaritiman.
Bestari Barus, Ketua Fraksi Partai Nasdem di DPRD DKI Jakarta.
Ada Andre Rosiade, Wasekjen Partai Gerindra.
Dan Elisa.
Sutanujaya, Direktur Rujak Center for Urban Studies.
Dan juga merupakan salah satu pemerhati lingkungan yang sebelumnya terus menyuarakan pentingnya penghentian proyek reklamasi Teluk Jakarta.
Selamat malam Bapak-bapak.
Ibu, selamat malam.
Saya mau ke Pak Ridwan terlebih dahulu.
Apa tanggapan pemerintah pusat terkait keputusan atau langkah yang sudah diambil Gubernur DKI?
Yang pertama, saya mau memastikan ini 13 pulau ya.
Kemudian yang kedua, kita juga perlu memastikan pertimbangan esensialnya.
Interpretasi sementara saat ini, 13 pulau ini mungkin yang dimaksud Pak Gubernur yang belum dibangun.
Yang 14 mungkin yang sudah dibangun.
Empat sudah dibangun. Sudah dibangun.
Satu sebagian sudah dibagi.
Barangkali yang dimaksud penghentian 13 itu mungkin yang itu, yang belum dibangun itu.
Tapi sekali lagi saya belum lihat dokumen apa-apa.
Sehingga interpretasi saya seperti itu.
Kalau yang logika akal sehat saja, memang ada baiknya dipertimbangkan untuk tidak menghentikan yang sudah dibangun.
Karena bagaimanapun satu, sudah ada sumber daya yang dikeluarkan.
Kedua, kalau tidak dibangun, terbayang nanti tidak ada yang mengurusi itu pulau-pulau itu.
Sehingga dia akan menjadi sampah baru di Teluk Jakarta.
Dan juga harus dilihat juga salah satu pulau N itu sudah menjadi pelabuhan.
Pelindo ya.
Ya, interpretasi saya sementara itu.
Jadi yang 13 yang dimaksud Pak Gubernur barangkali yang sama sekali belum mulai.
Tapi sekali lagi saya belum melihat dokumennya.
Tapi yang sudah ada juga bangunannya tidak ada IMB-nya dan izinnya juga tidak ada.
Kalau memang salah secara hukum ya dihukum aja.
Tapi yang jelas maunya tidak dibongkar. Pemerintah pusat gimana sih melihat ini?
Menurut saya jangan sampai lose-lose solution lah ya.
Jadi kalau orang sudah invest, orang sudah keluarkan uang, selama ini juga dia merasa memenuhi ketentuan.
Dan sudah mengeluarkan upaya juga, ya dicari jalan keluar aja.
Kalau tadi dia belum ada IMB sudah bangun, salah hukum. Gitu.
Kalau Pulau G misalnya kemarin ada isu mengganggu aliran air pendingin PLN, sudah kita studi, sudah ada jalan keluarnya.
Saya mau coba mengingatkan kembali kita bersama beberapa waktu yang lalu.
Saya pernah wawancara bosnya Pak Ridwan, Pak Luhut Binsar, yang agak keras statementnya dan mengatakan bahwa apa yang dilakukan terkait dengan reklamasi.
Itu sebenarnya sudah tepat sasaran dan jangan macam-macam, kira-kira gitu. Kita dengarkan bersama deh supaya lebih tepat ya.
Masih begitu ngotot Pak Luhut hanya karena ada kepentingan Tiongkok di situ.
Ada kepentingan Tiongkok. Siapa yang ada kepentingan Tiongkok? Ngarang aja itu.
Itu kamu lihat ya, saya udah berkali-kali mengatakan, itu kan mulai dari zaman Pak Harto, terus zamannya SBY.
Sampai zaman
sampai zaman sby
Ya, terus kemudian Pak Jokowi jadi gubernur, dieksekusi itu.
Yang salah di mana?
Lah kalau kamu sekarang udah eksekusi itu sesuai dengan garis apa benang merahnya, lantas kamu orang udah investasi, lantas kau batalin karena bilang isu yang nggak jelas, negara apa ini nanti?
Anak-anak muda seperti kamu nanti menyontoh apa dari generasi saya?
datang duduk sini
Datang duduk sini.
Nggak usah marah-marah.
Datamu bawa, kita duduk.
Kemarin dari LIPI itu perempuan siapa tuh, Profesor Heni atau siapa? Itu bawa 10 orang.
Udah ketemu kami di sini.
Dia bilang, oh kalau gini kita sama pandangannya.
Dan saya kan tidak mau jeopardize reputasi saya kepada anak cucu saya.
Nggak akan lah.
Gila itu orang yang pikirannya gitu.
Kami lihat semua aturan.
Studinya dilakukan zamannya Pak Harto, di zaman SBY, dilakukan sekarang.
Leceh salah di mana?
Kalau ada soal teknis misalnya tadi di Pulau G atau Pulau mana, tadi mengenai anu apa namanya itu.
Bukan mengenai apa namanya itu, apa namanya, listrik.
Itu kan bisa rekayasa teknologi.
Kami ajak BPPT.
Kami ajak ITB.
Yang ketuanya di sini juga ketua alumni ITB, Pak Ridwan itu.
Nah, kesan yang kita tangkap gubernur terpilih agak resisten dengan reformasi.
Kalau dia resisten, dia lihat aja.
Silakan aja dia tunjukkan resistensinya di mana.
Saya nggak ada urusan.
Tapi jangan bilang-bilang terima macam-macam.
Saya kejar siapa pun dia.
Kalau mau duduk, duduk lihat baik-baik.
Siapa pun dia itu.
Jadi ini semata-mata hanya melanjutkan apa yang sudah dilakukan.
Dan untuk kepentingan kepastian investasi.
Secara profesional saya pertanggungjawabkan itu.
Ya, secara profesional saya pertanggungjawabkan itu.
Siapa pun dia.
Mau siapa dia ngomong sini?
Jangan asal ngomong aja republik ini, dia pikir apa dia?
Emang dia siapa?
Ngomong yang benar gitu.
Dia ternyata adalah gubernur DKI Jakarta.
Dan resistensi itu ditunjukkan dengan pembatalan tiga.

Yang sebelumnya sudah diberikan.
Sekali lagi Pak Ridwan.
Ini kan ada aturan yang dibuat tahun 98.
Kemudian diperbarui tahun 2008.
Itu cerita soal reklamasi.
Dan sepertinya kalau kita tangkap kesannya dari pihak pemerintah mengatakan bahwa ini adalah domainnya pusat.
Bukan domainnya daerah gitu.
Setelah sekarang.
Apa yang sudah dilakukan oleh Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan kemarin.
Apakah itu bisa berubah gitu?
Sebetulnya domain bersama, Pak.
Ada memang porsinya pemerintah pusat.
Ada porsinya pemerintah daerah.
Kalau saya sih sekali lagi tetap mengatakan ini domain bersama.
Dan selama ini pun setiap kali kita rapat kita selalu mengundang Pemprov DKI.
Bolanya sebenarnya di mana sih?
Kalau.
Menurut pendapat tadi Pak Gubernur kan.
kalau menurut pendapat tadi pak gubernur kan
Yang penerima izin tidak melakukan kegiatan.
Silahkan aja itu ditindaklanjuti, dikawal, diperbaiki.
Tapi kalau dari proses yang terakhir yang kami lakukan.
Sebetulnya dari contoh Pulau G saja memang ada teknis sana sini.
Itu buat saya sebagai bagian dari tanggung jawab profesional para tukang insinyur itu aja.
Gubernur melandasi gini.
Mbak Elisa, koreksi saya kalau saya salah.
Gubernur melandasi keputusannya dengan aturan yang termasuk.

Izin itu diberikan oleh Badan Pengendali dan Pelaksana Reklamasi.
Bukan oleh gubernur DKI.
Jadi itulah yang kemudian karena itu tidak berizin.
Imb nya tidak ada di pulau yang sudah berdiri dan lain sebagainya.
Akhirnya izinnya dibatalkan.
Dan tambahan lagi sudah berkoordinasi dengan Menteri KLH.
Dan Menteri KLH mengamini.
Sebetulnya begini, kalau mau diurut-urut semua dasar hukum itu silahkan saja ahli hukumnya.
Saya terus terang bukan ahli hukumnya.
Tapi dari proses yang saya ikuti, semua logika hukum itu sudah diterjemahkan juga ke logika teknis.
Terus terang ketika saya tadi diberitahu ada penghentian ini.
Dan ada beberapa berita yang mengatakan Pak Gubernur bertemu dengan Ibu Menteri LHK sebelum berkeputusan.
Saya sempat menghubungi teman-teman di KLHK.
Boleh tahu nggak apa isi pembicaraannya?
Karena kalau misalnya legal, ya nanti kita bicara legalnya.
Kalau misalnya, oh enggak, ini karena memang tidak sesuai dengan kaidah-kaidah lingkungan.
Itu kan nanti kita menyikapinya akan berbeda.
Misalnya nih, oke, reklamasi tidak ada, tapi kita tetap perlu atau tidak tanggul pelindung Jakarta misalnya.
Oke, tanggul pelindung di Jakarta ini perlu.
Kan mendirikan tanggul itu nanti perlu teknis, perlu juga tutup sana sini, perlu reklamasi juga sedikit-sedikit.
Apakah ini yang dianggap salah?
Sehingga kita perlu tahu, sekali lagi mohon kita diberitahu apa nih dasarnya.
Supaya nanti kalau kita mau maju, yang dianggap masih kurang baik itu ya kita perbaiki.
Bagaimana Anda kemudian melihat keputusan ini?
Sudah tepat atau terburu-buru atau harusnya dari kemarin gitu?
Jadi sebetulnya yang dilakukan
Pak Gubernur itu sebetulnya adalah beberapa langkah menuju pembatalan reklamasi.
Saya kira beliau mungkin tidak bisa melakukannya secara serta-merta.
Jadi dia bereskan dulu misalnya yang belum ada kepastian izin prinsip dan izin pelaksanaannya itu dibatalkan.
Lalu setelah itu karena masih menunggu peninjauan kembali RT RW Rencana Tata Ruang Wilayah.
Lalu juga masih ada raperda rencana zonasi.
Lalu di pemerintah nasional sendiri sedang ada revisi Perpres 15.
2008 soal kawasan Jabodetabek Bujur.
Di saat bersamaan KKP juga sedang melakukan rencana zonasi Jabodetabek Buncun.
Nah, itu semua akan disinkronkan.
Tapi yang jadi bertahap gitu. Ada masanya dia harus membatalkan.
Kayak kemarin kan sudah disegel, disegel ulang kedua kalinya.
Lalu sekarang yang 13 itu supaya memastikan tidak ada pekerjaan atau apa pun.
Dibatalkan izin prinsip dan izin pelaksanaannya.
Jadi memang kalau saya membacanya sepertinya ada tahapan-tahapan.
Yang memang akan beliau lakukan.
Anda setuju dengan itu?
Kalau yang izin prinsip dan pelaksanaan saya sebetulnya ini saya sangat setuju.
Karena di kasus pelaksanaan misalnya Pulau C dan D.
Itu kita tidak tahu bahwa izinnya sudah keluar.
Lalu tahu-tahu muncul itu pulau.
Apalagi dia berlokasi di tempat yang agak jauh dari pandangan publik ya.
Jadi kita juga kaget gitu, kenapa bisa muncul loh?
Ini kan perdanya belum ada dan segala macam dan segala macamnya.
Nah, jadi ini kalau kita kan bisa saja mereka demi udah punya izin nih.
Jadi bikin, nah ini kalau misalnya ini dibatalkan.
Ini bagus sekali kalau misalnya dia memang berkomitmen untuk membatalkan reklamasi.
Bahwa pencabutan ini bukan karena melaksanakan janji kampanye.
Tapi karena ada syarat administrasi yang belum kelar.
Empat pulau itu kan juga belum tentu diserahkan kepada pemiliknya gitu kan?
Kepada pengembang maksudnya?
Karena keputusannya adalah itu tergantung dari RT RW nanti.
Apakah itu kemudian kabarnya sih itu tidak akan jadi residence.
Tidak akan jadi perumahan, akan dijadikan pusat ekonomi katanya gitu.
Pusat ekonomi, sarana olahraga, dan lain sebagainya gitu.
Itu artinya kan sebenarnya ya tidak sesuai dengan peruntukan rencana semula kan.
Yang dilakukan oleh pengembang sebenarnya?
Iya, jadi memang untuk kaitan soal rencana tata ruangnya,
Belum ada rencana detail tata ruang yang mengait peraturan zonasi di pulau itu.
Jadi kalau misalnya sampai bisa mendahului itu dengan menjual.
Sebetulnya itu sudah tanda tanya besar gitu.
Karena nggak ada IMB dan sebagainya.
Jadi atas dasar apa mereka membuat block plan itu gitu.
DPRD bagaimana melihatnya, Bang Bestari?
Saya kira informasi ataupun regulasi ya.
Regulasi itu jangan dilihat ujungnya.
Apa yang dilakukan oleh para pengembang itu terbelah pada dua posisi.
Posisi sebelum Undang-Undang Nomor 1 Tahun 2014 terbit dengan sesudah.
Saya merekomendasikan bukan hari ini untuk itu dicabut.
Ketika Undang-Undang Nomor 1 Tahun 2014, revisi terhadap Undang-Undang Nomor 27.
Itu menyatakan dengan jelas kalau mau kemudian reklamasi dan sebagainya.
Dan kemudian membuat wajib didahului dengan menyelesaikan perda.
Perda tentang RZWP 3K, Rencana Zonasi Wilayah Pesisir dan Pulau-Pulau Kecil.
Tapi ketika sebelum itu mengacu kepada Perpres 52.
Ada Perda nomor 8 kalau saya nggak salah.
Yang kemudian menjelaskan bagaimana tata cara melaksanakan itu.
Penjelasan daripada penjelasan teknis dari Perpres nomor 52 itu gitu.
Jadi yang sebelum itu sah-sah saja dilaksanakan gitu.
Yang kemudian setelah Undang-Undang Nomor 1 Tahun 2004.
Maka wajib terlebih dahulu mereka mengikuti apa.
Isyarat yang ada di dalam dua perda ini.
Nah, kalau katakan sekarang mau dibuat jadi peruntukan apa saja gitu.
Itu nanti ada perdanya dulu selesai.
Jadi tata ruangnya diatur dulu.
Dan tata ruang itu bukan.
Bisa diselesaikan oleh gubernur saja.
Tetapi itu harus diusulkan untuk menjadi perda.
Dan itu yang nanti mengatur zoningnya.
Nah, kebetulan saya nanti salah satu anggota Bapemperdanya gitu.
Nah, kalau terkait kemudian ini dicabut.
Memang wayahna cabut aja.
Nggak ada masalah ini.
Saya juga pengen itu dicabut, udah.
Supaya ada kejelasan bahwa ketika yang diterbitkan.
Lewat dari batas waktu tanggal 31 November tahun 2000.
Itu memang udah nggak boleh terbit.
Kalau masalah kemudian ada yang terbit sebelum itu.
Itu juga nggak ada salah.
Kan pasca terjadi hal-hal ya.
Katakan dulu ada kasus tertentu.
Sehingga kemudian izin pelaksanaan kan tidak diturunkan oleh gubernur.
Walaupun dia punya izin prinsip, ya.
Kan hitung-hitungan tentang kontribusi belum selesai.
Nah, itulah yang kemudian menjadi alasan saya kira ini.
Ya, saya kira reklamasi adalah satu solusi untuk Jakarta yang lebih baik.
Dan apalagi kalau dikatakan bahwa hanya 14.
Ya 13 ini belum ada kegiatan apa-apa kecuali satu.
Yang di sebelah timur Pulau N.
Yang sekarang sudah jadi dan sebentar lagi akan dijadikan.
Dermaga pelabuhan oleh Pelindo.
Itu juga nggak mungkin dan itu tidak terba.
Padahal dia ada di dalam.
Bukan, dia ada di dalam wilayah kewenangan hukum DKI Jakarta.
Tapi nggak tersentuh loh yang ini.
Makanya ketika dikatakan ada segel dan segala macam.
Itu hal biasa saja kok, orang melanggar ya kenakan sanksi.
Kalau mau segel nih ada 2000.
Itu yang apa namanya itu?
Minimarket minimarket nggak berizin loh di Jakarta.
Tapi nggak ada juga gubernur melakukan itu.
Padahal kita sudah bikin perdanya dan sudah jadi.
Dan kita berikan waktu 6 bulan.
Sampai hari ini gubernur juga nggak ada aksi.
Ini kan salah satu janji yang ditunaikan oleh gubernur gitu.
Gimana Bang Andre sebagai pihak pengusung dari gubernur yang ada sekarang?
Pilkada DKI kemarin kan merupakan referendum.
Salah satu referendum apakah kita masyarakat DKI Jakarta menerima reklamasi.
Atau menolak reklamasi.
Kalau Pak Ahok menang, reklamasi lanjut.
Kalau Mas Anies menang, reklamasi di stop.
Kan itu sudah menjadi domain masyarakat.
Di situlah masyarakat memilih dan menentukan.
Memenangkan Anies Sandi berarti memutuskan reklamasi di stop.
Itu pilihan rakyat Jakarta.
Kalau Pak Luhut nggak setuju, silakan ikut pilkada DKI.
Gak usah cuap-cuap gitu loh.
Saya menantang Pak Luhut ikut Pilkada DKI 2024 lawan Anies Baswedan.
Nggak, siapa tahu kan gubernur mau calonkan lagi kan.
Kita nggak tahu, siapa tahu Mas Anies ingin mencalonkan periode kedua.
Kalau Pak Anies nanti lawannya saya aja.
Menang saya lawan beliau, pasti itu.
Kenapa? Saya belum selesai, Pak.
Jadi sehingga saya rasa ini hal yang wajar.
Gubernur sebagai orang yang dipilih masyarakat, beliau memenuhi janji-janjinya.
Dan itu dilakukan sesuai prosedur dan aturan berlaku.
Mas Anies butuh waktu yang panjang mempelajari dan memenuhi aturan-aturan yang berlaku yang disampaikan oleh Mbak Elsa tadi.
Beliau sudah memenuhi prosedurnya.
Lalu dia mencabut 13 pulau yang tidak pernah melaksanakan kegiatan dan tidak pernah memenuhi aturan kewajiban yang dilakukan.
Karena bagaimanapun juga kalau Anda tidak memenuhi aturan dan kewajiban, wajar pemerintah melaksanakan fungsi dan tanggung jawab.
Jadi penegakan undang-undang kayaknya kita sepakat semua nih.
Tidak ada satupun yang tidak sepakat, Bang.
Tapi harus digarisbawahi bahwa pencabutan ini bukan karena melaksanakan janji kampanye.
Tapi karena ada syarat administrasi yang belum kelar.
Yang artinya apa ini?
Kalau nanti ada orang lain yang mendorong syarat administrasinya cukup, ini akan disetujui, jadi ganti pemain gitu loh. Hmm.
ya kan alasannya bukan karena
Seperti itu.
Kan katanya tadi hanya karena syarat administrasi dan sebagainya belum terpenuhi.
Kalau terpenuhi kan disetujui.
Jika tidak diberikan izin, maka ini adalah pengingkaran terhadap Perpres.
Memang tidak ada daerah produktif ikan di situ.
sebenarnya dia ibu memang super super foundations model
Gerindra juga menolak adanya reklamasi.
Berarti berbeda sama Bang Bestari.
Bestari bilang tadi reklamasi itu.
Saya tidak melihat Pak Gubernur di situ menolak.
Beliau cuma menyatakan.
Karena you tidak melaksanakan amanah daripada izin prinsip itu.
Oke, sekarang mari kita masuk ke substansi deh.
Lagi-lagi kita kembali lagi ke back to square one nih soal reklamasi.
Reklamasi itu diperlukan sekali oleh Jakarta.
Karena lahannya nggak ada untuk giant seawall dan lain sebagainya kah?
Gini, saya sebetulnya dari sisi kepentingan yang lebih besar.
Apa pun soal janji kampanye, soal regulasi dan lain-lain.
Ajakan kita adalah mari kita bersama-sama berorientasi kepada kemanfaatan yang lebih luas.
Kalau tadi pernyataannya misalnya.
Pokoknya Pak Anies memang nggak mau reklamasi.
Terus kenapa 13 bukan semua-semuanya aja nggak boleh?
kenapa nggak tujuh belas tujuh belas
Nya aja gitu semuanya.
Dan bahkan kita tahu juga Ancol sekarang itu hasil reklamasi juga gitu ya. Kalau.
Tapi saya perlu tahu itu.
Esensinya alasannya apa?
Kalau alasannya teknis, kita bicara teknis.
Kalau alasannya lingkungan, kita bicara lingkungan.
Kalau alasannya politik ya tadi itu.
Mungkin tergantung siapa pemainnya.
Tapi sekali lagi saya ingin mengatakan.
Dari aspek lingkungan deh, mari kita bicara dari aspek.
Satu, kalau dikatakan ini mengurangi daerah tangkapan nelayan.
Di situ dari hasil kajian sudah tidak ada lagi daerah yang bersih.
Semua sudah tercemar atau tercemar berat.
Jadi nggak ada ikan lagi di sekitar.
Ada ikan gitu ya.
Yang kedua, kita DKI itu butuh air bersih.
Dulu kan konsepnya akan menjadi tempat penampungan air bersih.
Dibutuhkan 40 meter kubik per detik, sekarang baru terpasok kira-kira 18.
Nah, kemudian juga butuh lahan untuk pengembangan.
Yang paling penting dari semua itu.
Kalau dari konsep yang semula dibangun oleh pemerintah adalah.
Jakarta terancam rob.
Sehingga kita harus melindungi Jakarta.
Bukan hanya Jakarta sebagai sebuah kawasan.
Jakarta ini kan ibu kota.
Nah, untuk itulah tahap pertamanya adalah tahap darurat disebutnya.
Dibangunlah tanggul yang darurat itu.
Sekarang sudah 20,1 km terbangun.
Artinya memang ada alasan alasan logis yang dibuat untuk itu.
Di luar itu, makanya saya bilang kita ini kalau mau jadi insan akademis.
Insan profesional dibuka aja.
Salahnya yang mana, mari kita bicarakan.
Kalau Mbak Elisa?
Saya jawab tadi beberapa klaim yang tadi ya.
tapi sebetulnya saya mau mengkoreksi sedikit yang terkait soal perpres lima ratus dua puluh satu ribu sembilan ratus sembilan puluh lima
Yang sebagian isinya yang terkait penataan ruang.
sudah dibatalkan oleh pp lima puluh empat dua ribu delapan
Kecuali soal badannya.
Nah, karena itu sebetulnya itu sudah nggak berlaku lagi, Pak.
Nah, karena itu ada perda yang baru RT RW.
Nah, lalu saya lanjutkan lagi yang soal tadi klaim misalnya daerah tangkapan ikan.
Sudah beberapa kali sebetulnya nelayan Muara Angke menunjukkan kepada
DKI dan sebagainya sambil bawa ikan yang hasil mereka tangkap.
Lalu kalau misalnya daerah itu adalah terjadi polusi.
Sebetulnya polusi itu datang dari mana?
Itu datang dari sungai.
Jadi kalau misalnya dia polusi dari sungai,
Berarti polusi di sungai harus diperbaiki.
Bukan misalnya malah direklamasi ditimbun.
Lalu misalnya yang terkait soal tadi pasokan air bersih.
Kalau misalnya kita melihat semua skema yang terkait dengan NCICD,
Mau tahun 2007 masih di GCDS, tahun 2004.

Yang dimasukkan untuk air bersih, air baku bersih itu dibangun terakhir.
Jadi loh, ini masalahnya air bersih kok dibangunnya terakhir pada saat.
Pada saat Malah rumah.
Dan ruko yang Lalu yang misalnya tadi terkait dengan rob.
Itu masalah utamanya adalah karena land subsidence.
Bukan karena perubahan iklim.
Kalau misalnya masalahnya land subsidence,
Kenapa malah menumpuk pembangunan sebesar-besarnya di utara Jakarta?
Lalu yang soal kekurangan lahan.
Sebetulnya Jakarta itu tidak kekurangan lahan.
Kami kekurangan lantai.
Itu adalah pemahaman yang beda.
Kalau misalnya kekurangan, kalau misalnya terkait soal densitas lantai,
Kita ini kalah padat sama Singapura.
Jadi kita harus membangun lebih banyak lantai karena akibat terlalu banyak yang dua lantai.
Kita kalah sampai seperdelapannya Singapura.
Padahal Singapura punya ruang terbuka hijau yang begitu besar.
Jadi bukan berarti karena kita kekurangan lahan.
Tapi karena memang kita tidak bisa merencanakan dengan baik.
Saya mau kasih satu gambar ini kalau bisa dilihat.
Ini hasil kajiannya DKI sendiri.
Ini adalah mengatakan daerah ini memang sudah tercemar dan tercemar berat.
Pak, tapi tercemarnya dari mana ya?
Dibantah sajalah peta ini, buat peta baru.
Mari kita berdebat soal itu.
Ini peta yang dibuat.
Oleh Pemda DKI.
Itu ada logonya itu.
Kenapa bisa tercemar seperti itu?
Atau itu akibat dari sedimentasi.
Akibat dari flushing sungai yang tidak berjalan dengan baik.
Kalau mau ditarik ke belakang, tarik aja ke belakang.
Tapi peta ini mengatakan itu.
Bahwa memang tidak ada daerah produktif ikan di situ.
Jadi ini begini.
Pengakuan para nelayan pada waktu kita undang pun mereka itu 3 mil baru cari ikan.
Ujung daripada pulau itu.
Ujung daripada pulau itu belum sampai 3 mil.
Kalau dikatakan land subsidence, oke.
Berarti ada di ujung hilir ketika dia mau masuk.
Di Muara kan?
Sih yang dilakukan selama ini?
Kalau saja kemudian pulau-pulau ini jadi.
Maka di dalam perda itu sebetulnya kemarin sudah direncanakan.
Wajib terpelihara sekurang-kurangnya yang namanya di muara itu 8 meter.
Dan itu menjadi kewajiban pengembang.
Hari ini apa yang dilakukan?
Kemudian kita bilang mau memperbaiki ekosistem di sana.
Dari 17 km panjang pantai ini.
Kan cuma di ujung sebelah sana sedikit saja di Jakarta Barat.
Jakarta Barat nyambung ke Jakarta Utara. Tadi terkait Sedimentasi.
Ada riset yang dibiayai oleh Kementerian Luar Negeri dari DHI, dari Denmark.
Yang menyatakan akibat dari pembangunan itu.
Subsidence yang mungkin, sorry.
Sedimentasi yang mungkin muncul adalah 50 sampai 60 cm.
Karena begini, sebentar.
Kanalnya 200 meter.
iya pak itu sudah terlihat
Berapa lebar sungai?
Berapa lebar sungai?
Ini sedimentasi yang muncul.
Sedimentasi datang dari atas, bisa.
Datang dari laut bisa.
Pertanyaannya, ketika aliran tidak lancar, ya.
Iya, memang tidak wajar ya. Bisa
Sungainya, nah, Ibu udah pernah belum datang ke kanalnya?
Berarti sama-sama sudah?
Berapa meter kanalnya?
Itu
200 meter.
Lebar sungai berapa?
Sungai dikalikan sekian meter.
Katakan 10.
Berbanding dengan itu ada kanal sebanyak 17 dikali
Ke kanan, bukan ke arah depan.
Lah ke arah depan dong.
Oh, itu bukan yang ke depan itu tidak 200 meter.
Gimana ini kan kanalnya itu kan setiap pulau ada kanal, Bu.
Ada kanal 100, 200 meter, 200 meter.
Lantas di mana land subsidence-nya gitu loh.
Saya nggak bicara land subsidence, Pak.
Sedimentasi yang muncul dari.
Nah, kalau misalnya
Sedimentasi, kita bicara sedimentasi tetap ada di ujung.
Dari mana jalannya?
Darat kan?
Dari atas kan, terus ke bawah.
Kalau alirannya terstop, iya, nadinya terstop.
Tapi saya ulang lagi, sungainya 200 meter, Bu.
Sungainya kan itu di kanal.
Kanalnya, iya kanalnya 200 meter.
DHI melakukannya itu dengan simulasi dengan.
Kalau satu konsep sedimentasi sejak hulu nanti memang akan dikelola.
Dari hulu sampai ke
nah kalau gitu kenapa nggak kelola
lu udah dari hulu sampai kehilir aja pak
Dikelola juga, dikelola.
Udah dalam proses ada.
nah kalau gitu
DHI silakan aja.
Kalau memang ada masukan DKI nanti kita terima.
Yang pasti tadi saya ingin mengatakan.
Land subsidence itu tidak terjadi dalam waktu 1-2 hari.
Dan itu tidak bisa diapa-apakan.
Sehingga satu-satunya pilihan tinggal kita mau apa.
Mau biar masyarakat sana kalau rob dia tergenang atau mau kita bangun?
Karena itu adalah pengendalian land subsidence adalah dari penyedotan air tanah.
Kalau land subsidence nggak ada kaitannya dengan itu.
Kalau menurut saya. Gini, Pak, land subsidence itu. Gini, Pak,
Penurunan level tanah ini.
Yang bisa menyebabkan land subsidence yang sedang kami kaji pun di DPRD hari ini adalah apa?
Pemakaian air tanah yang berlebih.
Kalimat saya begini Pak.
Land subsidence itu menyebabkan muka tanah turun, Pak. Ya. Nah, akibat.
Kalau rob, kalau air pasang dia tergenang.
Nah, makanya kita mau bangun ini supaya rakyat tidak tergenang.
Dan itu sudah dilakukan.
Gak ada hubungannya sama reklamasi itu Pak Nanti dulu.
Ini nggak boleh parsial ngelihatnya.
Selama ini juga tidak parsial, No, no, no, no, no.
Land subsidi, NCICD itu satu konsep sebagian terpadu.
Saya mau lihat begini.
Ini kan kalau kita lihat kan dari Pulau A sampai Q izinnya itu kan kebanyakan adalah pembangunan.
Hunian ya, dan hunian mewah gitu.
Apa kemudian relevansi ini dengan apa namanya bicara soal lingkungan gitu?
Ini kan kalau kita lihat kan dari Pulau A sampai Q izinnya itu kan kebanyakan adalah pembangunan.
Hunian ya, dan hunian mewah gitu.
Apa kemudian relevansi ini dengan apa namanya bicara soal lingkungan gitu?
Apakah karena memang harus dibikin pulau?
oh enggak enggak enggak
Jangan, nanti dulu, nanti dulu. Mahal. Yang
saya tahu persis
Ini, saya tahu persis.
Isi daripada perda itu luar biasa mengatur tentang part masyarakat yang paling besar sampai paling kecil.
Bahkan yang namanya masyarakat nelayan terkompensasikan di sana, diberikan ruang yang cukup luas untuk mengelola restoran dan sebagainya.
Nelayan mengelola restoran.
Ya, seperti Pujaseri yang ada di belum pernah ke sana.
Muara Karang. Itu pindah, Pak.
Ini ada gambarnya Pak, sudah dibikin dulu.
Jadi jangan dibilang bahwa masyarakat tidak mendapatkan PAR. Itu hanya bagian-bagian politisasi yang dilakukan gitu.
Ya, di semua pulau itu.
Dan satu pulau itu kalau melihat ininya, maka mereka akan dihuni lebih daripada 50 ribu orang.
Maka 50 ribu orang ini paling yang masak cuma 35 ribu, 40 ribu, 10 ribunya itu makan di restoran.
Tapi begini Bang, dari semua pulau itu berapa porsinya untuk itu?
Untuk yang orang kecil dan lain sebagainya itu.
Ada rumah susun juga kita bikin di situ. Dan ini bukan cuma rumah mewah, rumah tipe 345 juga ada di situ.
Ada ini gambarnya ada.
Rumah kecil ada, rumah besar ada, rumah susun nelayan ada. Ya, Ya kan?
Sekali lagi porsinya berapa gitu misalnya, ada nggak datanya?
Bukan dikit itu.
Tetap lebih banyak.
Itu menjadi milik Pemprov.
Kita kan begini, kembali lagi kita kan sebenarnya ujung dari ini adalah kita bicara tentang manfaat dan apa mudarat gitu kan.
Ini dibangun dan lain sebagainya, ini kan kita kan bicara, kalau kita bicara pihak-pihak kan pada akhirnya kan kalau misalnya Jakarta tenggelam, semuanya tenggelam.
Kalau misalnya semuanya, kalau Jakarta sejahtera semuanya juga sejahtera karena kita kebanyakan tinggal di Jakarta.
Nah, pertanyaan mendasarnya adalah apakah perlu atau tidak perlu yang ingin rakyat ketahui, masyarakat ketahui, ini boleh nggak boleh reklamasi, apakah ini semata-mata keputusan politis atau bicara soal lingkungan? Kan itu sebenarnya.
Saya mungkin menjawab ya. Tadi kan Mas Anies kalau kita dengar pidato beliau lalu bicara dengan reporter CNN yang mewawancari kan jelas bahwa ada aturan-aturan yang dilanggar dan tidak dipenuhi oleh pengembang.
Sehingga yang 13 itu dicabut izinnya. Ya itu wajar kan? Satu. Lalu bicara yang 4 ya, sudah dibangun.
Saya rasa Gubernur DKI juga tidak akan zolim, ya. Mas Anies tidak akan zolim terhadap pengembang yang sudah membangun.
Pasti akan dipanggil, akan dicari solusi terbaik tentu berdasarkan perda yang akan dibahas oleh Bang Bestari nanti di DPRD, perda zonasi, perda RT RW, semua akan dibahas.
Jadi intinya saya rasa Gubernur DKI ini akan setransparan mungkin kepada publik bahwa 4 pulau ini akan jelas, terang benderang kepentingannya untuk publik.
Bukan hanya untuk pengembang, bukan hanya untuk kelompok etnis tertentu, tapi empat pulau ini adalah keinginannya gubernur untuk memastikan berpihak kepada masyarakat.
Dan saya rasa Bang Bestari akan setuju soal itu.
Dan catatannya, masyarakat itu jangan cuma dilihat bahwa masyarakat adalah nelayan doang atau dari masyarakat pengemudi ojek. Masyarakat itu dari seluruh strata.
Dari yang Bang Andre ini yang gajinya satu bulan 500 juta sampai yang pendapatannya satu bulan cuma 3 juta.
Itu masyarakat Jakarta kalau dia ber-KTP DKI.
So, semuanya harus terbagi dengan rata.
Saya kira itu.
Ini kan udah tanggung ya rencananya tadi sampai Q karena udah 4 terbangun, ya 4 ini kan tetap ada.
Karena kalau ngebongkar lagi kan yang ngerusak lagi kan sebenarnya gitu.
Menurut Anda gimana, Mbak Elisa?
Kalau misalnya baca rilisnya dari Pemprov DKI, saya kan patokan saya rilis dan tadi ya.
Mereka akan melakukan kajian dampak lingkungan yang ditimbulkan oleh empat itu.
Termasuk untuk membuktikan soal sedimentasi sedimentasi yang sudah disimulasikan oleh DHI terhadap 17 pulau.
Yang ternyata memang bisa sampai 2 meter gitu dan sebagainya.
Dan saya rasa itu perlu dilakukan dan itu yang bisa menjadi dasar nanti apakah modifikasinya seperti apa.
Kalau misalnya ada dampak lingkungan.
Karena selama ini kan kita nggak bisa balik lagi, kita kan mau bergerak secara ada keilmuannya juga.
Kalau misalnya tidak ada studinya, lalu mau buat rencana seperti apa?
Kalau dampak lingkungannya buruk gimana?
Studinya kalau saran saya libatkan pihak pemerintah pusat.
Supaya tidak lagi ada pernyataan.
Seorang menteri kayak neken-neken orang itu gitu loh.
Sehingga fair gitu loh.
Kan kita nggak enak ya.
Kok di pemerintahan Pak Jokowi ini ada menteri yang marah-marah.
Lalu ada lagi yang menteri mau impor, lalu Kabulog yang enggak.
Kita jangan dipertontonkan ketidakharmonisan pejabat pemerintah.
Kalau masalah sedimentasi tadi nanti kita berbalik gini, mundur sedikit ke belakang.
Lantas bagaimana dengan sedimentasi sungai-sungai itu?
Apa sungai kita tutup semua.
Loh, justru itu, Pak.
Itu dia.
Harus ada perlakuan yang diberikan.
Dan itu tanggung jawab Pemprov DKI loh.
Bagaimana kemudian menyediakan pendanaan untuk itu?
Nah, ini kecerdasan seorang gubernur diuji di sebelah sana.
Jadi kalau misalnya tadi bicara soal pemulihan.
Termasuk adalah kalau kita melihat teluk dan pesisir sebagai bagian daerah aliran sungai.
Itu tidak bisa sendiri-sendiri.
Nah, itu juga yang harus dilakukan.
itu betul banget
Kalau karena saya bacaan saya kajian itu akan menjawab soal itu.
Dampak terhadap sungai juga, terhadap daratan.
Nah, tadi kalau misalnya kita bicara dengan subsidence,
Land subsidence itu ada kaitannya erat di situ.
Sebenarnya ada banyak, bukan kaitannya dengan sedimentasi.
Tapi kaitannya dengan apakah benar-benar diperlukan pulau itu?
Kan bisa aja berbagai macam.
Pertanyaannya gini, empat ini udah ada nih, 350 hektar kalau nggak salah jumlahnya gitu ya.
Kalau misalnya dianggap penilaian dinilai ini akan mengganggu lingkungan.
Ya harus di.
Kata studi ya, Bu.
kita boleh tahu ya
Kalau kata studi itu berarti.
Ini bicara soal kepastian investasi soal yang ditekankan oleh.
Ya, makanya tadi saya usulin supaya ini tidak menjadi perdebatan tanpa ujung.
Studi ini harus dilakukan setransparan mungkin.
Melibatkan seluruh stakeholder.
Pemerintah pusat diajak, Menko Maritim diajak, Menteri KLH diajak.
Kementerian Kelautan diajak, Pemprov DKI diajak, Bappenas diajak.
Lalu lembaga swadaya masyarakat diajak, DPRD diajak.
Sehingga semua menyoroti.
Sebenarnya sudah. Sudah.
Kan pencabutan moratorium itu dilandasi dengan bahwa.
Bukan kesepakatan, kajian yang dilakukan komprehensif oleh Kementerian Lingkungan Hidup sudah kelar.
Jadi kalau kemudian nanti ada NGO NGO bersuara lagi, setiap ada orang bersuara kita studi ulang.
Saran saya gini mungkin, saya sepakat prinsip ya Pak, bahwa kita harus lakukan bersama-sama.
dan melibatkan sepenuhnya
Sebanyak mungkin termasuk masyarakat.
Itulah makanya ketika.
Kalau ada masukan kasih masukan aja gitu.
Tapi jangan kemudian begitu ada masukan langsung nuansa kita langsung kayak mau berkelahi gitu ya.
Tadi datang pakar dari LIPI, pakar sosial sih sebetulnya Ibu Profesor Hendy itu.
Kita dengarkan.
Tidak sejalan. 2 jam saya dengerin dia.
Tapi kesimpulan beliau, oh itu yang topiknya.
Jadi bukan masalah pemerintah tidak mau mendengar.
Saya sepakat kita bicara bersama, tapi hanya saya tidak ingin mengatakan kalau misalnya ada perbedaan pendapat.
Hancur-hancuran, nggak ada yang dapat manfaat sama-sama.
Itu aja sih saya.
Sebenarnya ini kepentingannya politis reklamasi ini atau kepentingan yang lain nih?
Dan ini kan kalau kita lihat reklamasi ini kan kayak masih bahasa anak muda sekarang.
Basian 2017 ya, apa yang terjadi dengan Pilkada DKI.
Dan kayaknya ada kelompok Pemprov DKI.
Yang mewakili kelompok tertentu.
Dan pemerintah pusat yang seolah-olah mewakili kelompok tertentu.
Saya nggak tahu ketika itu diputuskan, izin itu di.
Komunikasi dengan Menko Maritim.
Ada, Pak, kita rapatnya sama-sama.
Enggak, kok ketika pencabutan ini.
Oh, ini saya enggak, ini saya baru nonton TV aja dan tiba-tiba begitu mendarat tadi pagi ini.
Keputusannya kemarin Pak diumumkan.
Saya dengar begitu.
Itu artinya nggak ada.
Ya, kemarin sore.
Setahu saya tidak. Tadi juga waktu saya ditelepon, enggak, saya belum terima dokumen apa-apa.
Sehingga kita tahunya ya dari media aja.
Ada langkah lanjutan nggak yang akan dilakukan?
Sebetulnya kalau saya ingin kita semua sama-sama.
Seperti tadi saya katakan, kan tadi Pak Anies memperlihatkan ada dokumen hasil kajian.
Mari kita bicara dokumen hasil kajian itu.
Sehingga kita tahu ini masalahnya di mana nih.
Kalau masalahnya misalnya tadi sedimentasi, ya kita selesaikan sedimentasi.
Kan gini Pak, sekali lagi izinkan saya mau menjadi wakil dari masyarakat awam.
Bukan karena sok sok awam, emang nggak ngerti sama sekali soal reklamasi ini.
Kita bingung ini reklamasi.
Reklamasi mau nambahin tanah nih.
Oh, tanah Jakarta jadi lebih banyak.
Tapi yang sebelah sini nggak setuju karena ini ada gangguan lingkungan.
Termasuk nelayan nggak dapat tanah.
Oh, jangan dong, kasihan.
Tapi di satu sisi lagi ini kok.
Makanya ini sebenarnya ini kepentingannya politis reklamasi ini.
Atau kepentingan yang lain nih?
Kalau secara kronologi.
Begini, politis dikatakan atau tidak politis, ini semua politis.
Keputusan presiden, keputusan.
Konteksnya bukan politik bersama, politik kelompok ini.
Mungkin rasanya kita tunggu win-winnya saja.
Kalau saya menganalisis Pak Gubernur ini akan taat azas.
Saya percaya gubernurnya akan taat.
Yang dilakukan adalah upaya taat asas.
Azas dan aturan.
Jadi pasti gubernur setelah ini akan berkoordinasi dengan Bang Bastari.
Mengurus perda zonasi, perda RT RW sambil jalan.
Kalau saya bisa mengusulkan, kajian ini dilakukan secara Pertanyaan.
Ini sinergi aja simultan.
Sehingga kita nggak perlu berdebat lagi.
Saya berharap Pak Luhut juga menurunkan tensi.
Soalnya kita berdebat karena Karena selalu ada perbedaan. Udah lama, Pak. Itu.
Akhirnya kita berdebat karena selalu ada perbedaan.
Kita juga jadi bingung.
Orang itu bingung sebenarnya ini soal reklamasi.
Ini untuk kepentingan kita atau kepentingan elit sebenarnya?
Makanya Pak Luhut kan sebagai bapaknya.
Sebagai Menteri Menko, tinggal undang Pak Gubernur baik-baik gitu. Saya agak bingung kalau dikatakan ini kepentingan elit dan sebagainya gitu loh.
Kenapa mesti dinyatakan itu kepentingan elit?
Ketika masyarakat kok yang akan merasakan nikmatnya.
Sebenarnya akan lebih mudah kalau tidak menanyakan ini demi kepentingan siapa.
Tapi misalnya dimulai dari masalah DKI itu apa?
Misalnya teluk tercemar, ada land subsidence.
Lalu ada sedimentasi tinggi yang sudah terjadi.
Sebenarnya secara sejarah.
Garis pantai DKI itu memang tersedimentasi secara alami.
Jadi nanti 50 tahun lagi kita bakal punya pulau reklamasi secara alami.
Karena garis pantainya dulu juga ada di Kali Besar.
Pada abad 16.
Maju, maju, maju terus secara alami. Ada. Nah,
Lalu kalau misal jadi di situ.
Baru bisa menjawab, lalu apakah benar reklamasi jawabannya.
Karena cara untuk melakukan pencegahan land subsidence.
Kalau caranya Tokyo, Bangkok dan sebagainya, dihentikan land subsidence-nya.
Lalu nanti upacara cara mitigasinya.
Baru kita bicarakan dalam rencana.
Dan belum tentu harus reklamasi.
Semuanya sudah dibahas secara terpadu.
Soal land subsidence sudah diputuskan untuk tidak lagi menyedot.

Kemudian pentahapan pembangunan pun sudah ditegaskan.
Yang pertama yang tahap darurat dulu.
Supaya kalau rob datang masyarakat tidak tergenang.
Kemudian tahap berikutnya, kemudian tahap berikutnya.
Semua itu ada pentahapannya dan terpadu.
Dan itu semua dibahas. Ya, dan
Hal kedua yang harus diingat.
Kita juga perlu mempertimbangkan.
Bukannya orang dulu yang pertama membuat rencana itu nggak mikir.
Mereka juga pakar.
Bayangin nggak kalau misalnya bulan depan ada lagi ide.
Oh, ini MRT nggak cocok nih Jakarta.
Kita berhenti aja.
Terus bubar lagi kita kaji lagi.
Contoh tahap A atau tahap B.
Sekarang namanya atau ganti lagi nanti tahapnya.
Namanya itu sebenarnya akan dilanjutkan ke yang B atau M atau apa pun namanya nantinya.
Kalau land subsidence tidak berhenti.
Nah, sekarang kita fokus aja di menghentikan land subsidence yang
Programnya sudah jalan.
Kita antara lakukan pusat dan itu.
Memang ada tahapan itu.
Setelah ini selesai kita tunggu land subsidence sukses atau tidak sukses. Gitu. Enggak, itulah.
Itu ceritanya lain.
Tadi kan kata Bapak nggak bisa dipisahkan.
Saya malah justru memisahkan itu.
Jadi bahwa keputusan tentang dia izin itu.
Kalau dilihat diurut sampai belakang sudah ada izinnya.
Sebetulnya tidak ada, Pak.
Ada, nggak mungkin orang Pemprov DKI datang, ada nggak ada.
Karena antara JCDS dan NCICD itu kerap kali reklamasi 17 pulau dimasukkan, dikeluarkan.
Terserahlah Anda mau berdebat soal urutan aturan hukum itu seperti apa.
Pertanyaan saya terus manfaatnya buat masyarakat apa?
Manfaat untuk apa, Pak?
Maaf orang berdebat soal hukum.
tadi balik lagi
tidak tidak manfaat untuk berdebat soal hukum
Karena saya mengatakan setiap kali rapat.
Pemprov DKI hadir.
Tapi tadi saya nggak bilang soal hukum sih, Pak.
Tapi dari konsepnya itu sendiri. Enggak, udah pokoknya.
Sudah benar ya. Nggak ada gunanya.
Saya kira konsepnya sudah benar.
Pak Andre, saya dengar nanti mau punya anak lagi. Nah, itu sudah jump to conclusion.
Kemudian ketika 20 tahun kemudian anaknya kawin.
Kemudian punya cucu segala macam ini ya.
Sementara tanah DKI tidak nambah.
Sekurang-kurangnya ada bisa yang digeser ke sebelah sana.
Dan kita jangan anti kemapanan.
Biarlah orang yang mapan menikmatin itu.
Dan pajaknya kita patok yang sebesar-besarnya.
Gini, persepsi sebagian orang melihat.
Karena pulau-pulau yang dibangun itu rumahnya sebagian besar dari rakyat Jakarta.
Nggak mungkin beli. Oke.
Kalaupun beli itu bukan orang yang tadinya tinggal di Jakarta pindah ke sana.
Tapi dia udah punya rumah di sini, beli di sana.
Kalau begitu Menteng, perumahan elit Menteng, Pondok Indah.
Boleh juga. Itu bubarkan aja. Karena gini.
Berpikirnya selalu bahwa rakyat itu adalah orang yang penghasilan.
Maksudnya Bang Alvito itu mungkin Bang.
Karena iklannya tidak di iklan penjualan.
Itu tidak diputarkan di Indonesia.
Tapi diputarkan di luar itu maksud beliau kali. Enggak, sebenarnya
Ini sekali lagi.
Tugas wartawan menginterpretasikan pertanyaan banyak orang.
Sebagian orang, saya nggak bilang semua orang.
Orang kemudian melihat.
Ini pulau-pulau dibikin.
Yang dibikin itu tanahnya, bangunannya adalah bangunan yang nggak mungkin dibeli.
Jadi kalau misalnya alasannya untuk ke pemukiman juga pemukiman.
Nggak bisa dibeli kebanyakan orang.
Memang itu tidak bisa dibeli dan tidak bisa dimiliki, Pak. Oke.
Makanya harus sadar dulu kita.
HPL-nya punya Pemprov DKI.
Orang ngontrak di atasnya.
Makanya Bang, ke pertanyaannya kemudian.
Itulah Pemprov DKI akan mendapatkan kompensasi sebesar 140 triliun.
Itu kan pertanyaan orang.
Kemudian kepentingan pulau itu didirikan itu buat siapa?
Dananya itu kan nanti buat ini tadi nih ada.
Kita perbaikin sini ya.
Kita bangun di sana ya.
Kan ke darat sini semuanya.
Kenapa harus menggunakan dana itu?
Kenapa tidak? Apa salahnya juga? Kenapa tidak? Kalau kita tidak butuh, Kenapa tidak? Kenapa tidak?
Kalau misalnya semua dari Sampai Jakarta ini butuh dibangun, Mbak.
Mbak tahu nggak berapa jalan yang baru bisa dibangun di Jakarta?
Pak. Itu bukan.
Pak, justru saya bersyukur jalannya tidak dibangun sebanyak itu. Kenapa?
Nah, ini Kita bicara.
Soal road ratio ya. Susah.
Jakarta itu konsekuensi dari kota metropolitan.
Itu harus sejajar dengan kota-kota lainnya.
Bukan berarti jumlah jalannya harus diperbanyak supaya sejajar dengan kota-kota lainnya.
Mbak tahu nggak berapa jalan panjang di Jakarta ini yang harus dirapikan oleh Pemda?
saya tahu pak
Saya bilang bukan tambah jalannya.
Kan nggak berapa?
Dan nggak ada hubungannya dengan mobilitas, Pak. Ada 7.000 kilometer Dan satu tahun itu.
Kurang dari 1.000 yang diperhatikan.
Dari mana uangnya?
APBD-nya nggak cukup.
Oke, jadi kita kembali lagi nih.
Kan pertanyaannya kemudian ini mau dibikin reklamasi.
Yang sebelah sini menolak.
Yang sebelah sini ini harus jalan terus karena ini untuk kepentingan publik.
Soal apa namanya, soal pemukiman, lahan harus nambah dan lain sebagainya.
Kalau didengar cerita seperti itu.
Kan kita tinggal beradu aja kepentingan gitu.
Mana yang menjadi kepentingan untuk sebesar-besar kepentingan publik pada akhirnya gitu kan.
Ini sebenarnya yang masih menjadi pertanyaan karena nggak clear buat publik sebenarnya gitu.
Reklamasi ini arahnya dan ujungnya ke mana.
Gitu. Ketika kedua peluang membuka kemungkinan benarnya sama, 11.
Saya menyarankan kita untuk tidak mengubah yang sudah diputuskan.
Karena itu mengganggu.
Saya terus terang kalau misalnya ini tidak pernah diputuskan mau reklamasi.
Mau bendungan, ya nggak apa-apa juga.
Tapi persoalannya ketika sudah diputuskan, orang sudah mulai invest, kita mengundang investor.
Terus kita, oh nggak jadi deh gitu. Yang bener dong.
Kalau sejak awal memang nggak mau, saya juga nggak apa-apa juga gitu.
Jangan sampai karena orangnya berbeda, pengelolanya berbeda, kemudian keputusannya juga berubah gitu.
Kalau saya nanti jadi gubernur, saya bikin reklamasi.
Pasti itu. Kalau gitu saya nggak pilih Bapak.
Saya juga nggak minta dipilih sama Ibu, nggak apa-apa. Nggak apa-apa.
Kalau balik lagi ke pertanyaannya lagi, tadi kan kita langsung jump to conclusion, perlu reklamasi.
Padahal banyak pertanyaan yang belum dijawab, walaupun katanya sudah dijawab di studi yang entah saya nggak pernah.
Baca belum kajiannya?
Loh, Kajiannya itu tidak pernah ada. Ada studinya.
Jangan cuma baca yang buatan Denmark aja, buatan nasional nggak kalah jeleknya.
Sayangnya sama semuanya tidak tersedia umum. Ngawur.
Kasih dong, Bang.
Boleh. Oh, terbuka itu siapa aja boleh Dan juga ada.
Tapi jangan karena belum melihat kemudian mengatakan tidak ada kajian, nggak bagus.
Ada kajian dari KKP juga yang menyatakan sedimentasi termasuk hilangnya pulau.
Selesai seketika moratorium dicabut.
Rian.
Nggak gini, moratorium dicabut. Coba kalau moratorium dicabut, itu pengertiannya apa gitu?
Rasanya kita perlu satu episode lagi ya untuk membahas ini.
Tapi kita harus tunda untuk.
Ke episode selanjutnya karena waktunya sangat terbatas.
Kita hentikan sampai di sini.
Saya minta pernyataan terakhir deh dari Bang Bestari terkait dengan keputusan gubernur.
Lanjutkan reklamasi sesuai dengan aturan berlaku, hargai proses-proses yang telah dilaksanakan.
Bagi yang ditunjuk sebagai pengembang ataupun ada perjanjian kerja, maka patuhilah apa yang ada di dalamnya.
Dan semuanya untuk masyarakat.
Saya pertimbangkan kepentingan umum secara nomor satu.
Jadi yang sudah dilakukan jangan ditarik kembali dengan alasan hanya perbedaan pendapat.
Yang kedua, kita juga ingin memberikan kepastian hukum karena apa pun kita sedang berusaha untuk membangun negara ini.
Yang ketiga, tolong kita diberitahu alasannya.
Tolong dibuka saja hasilnya sehingga nanti di situlah kita akan bisa memperbaikinya.
Tujuan akhirnya menurut saya adalah win-win.
Yang kurang kita perbaiki, yang sudah bagus.
Kenapa tidak dilanjutkan?
Oke, terima kasih.
Kalau dari saya, reklamasi ini seperti obat batuk untuk sakit perut.
Yang tidak sesuai dengan diagnosa dan segala macam masalahnya yang katanya kajiannya ada.
Tapi yang selama ini kajiannya semua terbuka untuk umum adalah kajian yang memang berbahaya untuk reklamasi.
Termasuk kajian dari jurnal internasional.
Nah, jadi saya mengharapkan adanya pemulihan.
Secara menyeluruh teluk dan pesisir, termasuk daerah aliran sungai.
Termasuk juga masalah land subsidence dan sebagainya.
Apakah nanti ada sedikit reklamasi?
Itu harus berdasarkan pemahaman itu.
Bukan langsung harus reklamasi gitu dengan alasan yang tadi disebutkan. Ya.
Kalau saya sih kita cari win-win terbaik untuk bangsa negara ini.
Saya rasa gubernur punya komitmen jelas untuk menegakkan aturan.
Tadi yang saya akan ulang lagi Bang Bestari.
Silahkan perdanya segera dibikin.
Sambil jalan kajiannya dibikin setransparan mungkin.
Sehingga kita bisa menghentikan perdebatannya.
Kalaupun memang ternyata reklamasi harus dihentikan.
Dasar hukumnya jelas, kajian jelas.
Kalau memang ternyata empat pulau ini memang harus dipertahankan, tentu kajian. 17.
Kita bicara empat dulu, Bang. Oh iya, empat. Empat dulu.
Yang masih ada, yang 13 lagi kan belum dibangun.
Nah, empat ini memang harus ada, ya kita harus terima.
Dan kita pastikan empat pulau itu harus memenuhi aturan dan untuk kepentingan masyarakat.
Bukan untuk kepentingan pengembang, bukan untuk kepentingan masyarakat tertentu.
Tapi untuk rakyat Indonesia seluruhnya.
Dan juga bukan untuk kepentingan politisi sih sebenarnya ya.
Kita akan jumpa lagi minggu depan dengan narasumber dan topik lainnya. Sampai jumpa. Terima kasih, Pak.

terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak